Kelompok masyarakat di Lombok, Nusa Tenggara Barat yang mengatasnamakan diri relawan pejuang Prabowo Subianto.
Memutuskan pindah haluan mendukung Ganjar Pranowo pada pemilihan presiden 2024.
Dalam deklarasi di Kabupaten Lombok Timur pada Rabu, ratusan simpul relawan yang terdiri dari tokoh pemuda,
Tokoh masyarakat dan tokoh agama ini membuka kostum bergambar Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Dan menggantinya dengan baju bergambar Ganjar Pranowo.
Tentu pilihan kami berdasarkan situasi terakhir di Indonesia, elektabilitas menentukan, popularitas menentukan.
Dan kami yakin setelah kami berikan kesempatan kepada Pak Prabowo di masa lalu,
Dan sudah maksimal kami bantu berjuang.
Alhamdulillah kami berikan kesempatan kepada berikutnya pada Bapak Ganjar Pranowo.
Untuk memimpin Republik Indonesia pada pemilu 2004 mendatang.
Tokoh masyarakat setempat menyebut isu kebinekaan sebagai alasan utama peralihan dukungan dari Prabowo ke Ganjar.
Dalam Pilpres 2019 lalu, KPU Nusa Tenggara Barat menetapkan pasangan Prabowo Subianto menang telak.
Dengan perolehan 2 juta suara, mengalahkan Jokowi Ma'ruf Amin yang memperoleh 951 ribu suara.
Tim Liputan CNN Indonesia.